Tahun yang lalu bukan kebetulan saya ikut meletakkan batu pertama untuk Transmedia ini.
Tercium bau harum saat itu.
Waktu itu kita masih berkutat tentang logonya.
Wah, warnanya birunya kok begini, huruf-hurufnya kok mirip logonya siapa.
Dan hari ini sebagian dari kami yang terkumpul, tadi ada orang-orang tua, terlihat tua dan gamang.
Kami yang dulu nakal, bengal, memainkan jurus baru, membuat berita dan mengakali narasumber.
Merangkai jabatan dari reporter ke redaktur, dari redaktur ke redaktur, pelaksana sampai pemimpin redaksi.
Kini terheran-heran dengan industri media sosial.
Arswendo Atmowiloto lahir dengan nama Sarwendo di Solo, Jawa Tengah, 26 November 1900.
Arswendo mengawali karir sebagai wartawan.
Ia menulis banyak karya yang menjadikannya sosok penting dalam sejarah literasi Indonesia.
Beberapa di antaranya sukses menginspirasi banyak orang, baik dalam bentuk cerita bersambung di majalah, novel berseri, serial televisi, bahkan film.
4 dekade sejak terbit pertama kali di majalah Hai, seri Keluarga Cemara diangkat ke layar lebar.
Tiada tara adalah keluarga.
Ia sendiri tidak bercita-cita menjadi penulis.
Kemiskinan membuatnya tidak bisa melanjutkan kuliah dan menganggur.
Saya di dalam secara physically hampir 3 tahun.
Hampir 3 tahun.
Pasti banyak cerita-cerita.
Arswendo lalu bekerja serabutan, termasuk menjadi penjaga sepeda dan pemungut bola tenis.
Perjalanan.
Hidup mengantarnya menjadi pimpinan redaksi tabloid hiburan Monitor.
Namun, hasil angket pembaca Monitor yang diterbitkan pada edisi 15 Oktober 1990 dianggap menistakan agama.
Arswendo meminta maaf, namun itu tidak meredakan amarah banyak kalangan.
Arswendo harus menelan pil pahit.
Ia dihukum 5 tahun penjara.
Ekonomi keluarganya pun terpuruk.
Saat itu, anaknya yang baru lulus sekolah dasar berjualan sampul buku.
Sementara anak yang lebih tua berjualan kue.
Tapi penjara tidak membuat Arswendo kehilangan kreativitas.
Tujuh novel lahir dari LP Cipinang.
Setelah menggenapkan masa tahanan pada 1995, Arswendo kembali ke profesi lamanya.
Ia sejatinya tak pernah berhenti menulis.
Ketika ia harus berurusan dengan rumah sakit.
Lahirlah catatan Arswendo berjudul Gedung dengan Seribu Kupu-Kupu.
Dulu, kala sang penulis melebarkan sayap membuat sinetron dari rumah produksi miliknya.
Semua skenarionya lahir dari tulisan tangannya sendiri.
Tak terkecuali sinetron Keluarga Cemara.
Arswendo memang sering menulis tentang keluarga.
Seperti yang pernah ditulis Arswendo.
Kisah keluarga adalah sejumlah biang lala, peristiwa beraneka rasa yang mau tak mau mesti dihadapi.
Kini, kisah panjang sang penulis telah berakhir.
Arswendo Atmowiloto menutup babat hidupnya dalam damai.
Ia meninggalkan seorang istri, Agnes Srihartini, seorang putra, dan dua putri.
Bapak mengajarkan kami untuk selalu bersyukur.
Apa pun kondisinya, senang, sedih, susah, bahagia, kecewa, sedih, untuk selalu bersyukur.
Seperti yang ditulis Arswendo dalam profil media sosialnya.
Anak tiga, cucu enam, istri satu. Makin berumur, bisanya bersyukur.
Setiap tanya ada jawab di dalamnya.
Selamat jalan Arswendo Atmowiloto.
Semua akan mengenangmu dalam jejak tulisanmu.